Pedangdut Dewi Persik berteriak histeris setelah dipertemukan dengan ketua RT tempat tinggalnya Kamis kemarin.
Keributan ini terjadi saat proses mediasi antara Dewi Persik dengan Ketua RT 06 di kawasan Lebak Bulus 2, Cilandak, Jakarta Selatan.
Dewi Persik kesal lantaran proses mediasi terkait dugaan penolakan ketua RT atas hewan kurbannya.
Justru berujung dirinya dibentak-bentak oleh sang ketua RT.
Gak ada mau orang Betawi, mau orang Madura, semua sama.
Jangan pernah berbicara ras, jangan pernah berbicara tentang agama, nggak ada.
Niat saya ibadah, niat saya itu baik, niat saya itu memang dari dulu saya lakukan bukan cuma sekali.
Sebelumnya Dewi Persik sempat mengungkapkan keluhan jika sapi kurbannya ditolak oleh ketua RT tempat tinggalnya.
Keluhan itu ia unggah ke akun media sosial pribadinya.
Namun proses mediasi justru menemukan jalan buntu.
Ditemui di Lebak Bulus 2, Cilandak, Jakarta Selatan, Jumat siang, Ketua RT 06 Malkan memberikan klarifikasi.
Malkan membantah meminta uang sebesar 100 juta rupiah kepada Dewi Persik.
Ketua RT ini juga menolak tudingan Dewi yang menyebut dirinya menolak sapi kurban.
Pasalnya, sudah 6 jam sapi tersebut berada di masjid sebelum dijemput untuk dibawa oleh pihak Dewi.
Saya bertanya, apa benar?
Saya minta uang 100 juta.

Dijawab oleh kedua asisten beliau, asisten rumah tangga beliau.
Yang satu bilang tidak.
Pak RT bilang kalau Pak RT mau diminta tolong mengangkut itu, saya dibayar 100 juta pun saya nggak mau.
Yang satu lagi Dia bilang samar-samar. Samar-samar.
Malkan tak terpikir untuk melakukan mediasi lanjutan.
Lantaran dirinya tak ingin melawan orang yang sedang emosi.
Badru Zamal, Jakarta.